Astagfirullahaladzim. Tetapi Rai, kita harus pergi dari tempat ini. Keadaan itu.

Kita belum selesai.
Kali ini kami tak akan kalah. Jangan banyak berpikir.
Hadapi kami sekarang. Rai, aku mohon menyingkirlah. Biarkan mereka berdua.
Aku yang menghadapinya. Pulihkanlah tenaga dalam. Nimas, cepat ambil tombak itu. Tidak ada waktu lagi, Nimas. Ayo!
Astagfirullahaladzim. Naga ini sangat kuat sekali. Tetapi aku tidak memiliki banyak waktu.
Nimas, cepat gunakan lencana perak dari Nyi Lingga itu.
Aku bisa membunuh Siliwangi.
Aku harus mengeluarkan tombak takdir.
Aku
Kujang kembar.
Apa yang kau lakukan pada adikku?
Siliwangi. Dia mempunyai ilmu kanuragan yang cukup mumpuni.
Kau harus mati sekarang.
Aku sudah tidak sabar menghabisimu.
Siapa kau anak muda?
Kenapa harus mengendap-endap malam buta?
Menggunakan topeng lagi.
Gerak gerikmu sangat mencurigakan.

Aku akan menang.
aku tidak ingin bertemukan orang
tetapi apakah kamu berikan kekuatan highwaymen ini